Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Dari deket lebih ganteng.
Cie, cie. Kalau nggak ada yang penting, mending kalian pulang aja. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Om, Kak, kami ke sini karena mau minta tolong.
Nina, itu dari arah belakang.
Iya, aku juga dengar. Ini kan rumahnya sepi.
Om Fandi jarang kelihatan.
Yuk kita masuk, Nina.
siapa tau om pandi gak keliatan
Ini rumah ada maling.
Peri lupa, Nina kan nembus, Nina kan hantu.
Udah, kita lanjut jalan lagi.
Hap, hap, dah.
Andi hebat.
Suara apaan tuh?
Ini perasaan aku aja kali.
Aku punya ide, Peri.
Om Fandi kan jago silat.
Kenapa Brandon nggak belajar sama Om Fandi?
Brandon, kamu bilang mau belajar bela diri.
Biar bisa lawan copet.
Kamu ke Om Fandi aja.
Tetangga kita itu.
Kak Vita setuju. Kalian mending belajar sama Om Fandi.
Bukan cuma Brandon aja.
Nih, ajak ini.
Tuh, si Gembul juga.
Supaya ilmunya nambah, bukan cuma ilmu makan doang.
Kita bareng-bareng ya.
Nah, gitu dong.
Oh iya, Kak Vita ke kantor dulu ya.
Nanti kalau Kak Vita udah pulang.
Kak Vita janji Kak Vita bakal temenin kalian ketemu Om Fandi.
Lagian kalian pakai pindah sih.
Suka berlebihan deh.
Kan kita bisa tetap ketemu.
Buktinya sekarang aja kita ketemu.
Tetep aja beda, bro.
Lo tuh udah tua.
Kenapa nggak nikah?
Kan lumayan rumah lo jadi rame.
Kan calonnya udah.
Enggak.
Bercanda, bercanda, bercanda.
Permisi, Pak Camat.
Sudah ditunggu di ruang meeting.
Yaudah, kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Gak apa-apa, justru bagus.
Bisa berduaan gue sama Laras.
Enggak.
Kalau ada apa-apa kamu tahu kan harus berbuat apa.
Banget Pak Bos.
Waalaikumsalam.
ada apa ya
Kalian mau apa sih?
Ini kan yang kemarin.
Dari deket lebih ganteng.
Kalau nggak ada yang penting,
Dan kalian pulang aja.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Om, eh, Kak.
Kami ke sini karena.
Mau minta tolong.
Anak-anak ini pada mau belajar silat sama Kak Fandi.
Mendingan kalian pulang aja.
Saya bukan guru silat.
Mereka tuh pingin banget belajar silat.
Sok tau banget sih.
Udah, kalian pulang aja.
Om, jangan, Om.
Main.
Belajar silat.
Iya, aku juga mau, Om.
Tapi ada syaratnya.
Kipasin dulu dong.
Oke, sekarang kita mulai latihan.
Kalian ini mau latihan apa enggak sih?
Tadi minta latihan, sekarang ribut capek, panas.
Dilihatin apa enggak?
Sepatu, sepatu lepas.
Hitungan ketiga ya.
Kok melayang sendiri?
Aduh, panas, kaki aku kebakar nih.
Tapi kita nggak boleh nyerah.
Duluan aja deh, kaki aku melepuh.
Aku bantuin ya.